Memasuki kemarau, arus di hulu Sungai Ciliwung mengalami penyusutan drastis hingga membuat dasar tanahnya retak.
Bahkan hampir sebulan debit air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat berada pada titik kritis 0 cm.
Dalam pantauan kamera drone nampak sempadan Sungai Ciliwung di Bendungan Katulampa Bogor, Jawa Barat nyaris kerontang.
Bahkan petugas mencatat debit air berada di titik kritis 0 cm.
Hal ini terjadi lantaran arus hulu Ciliwung menyusut drastis selama hampir sebulan.
Selain mengering, kondisi tanah di dasar sungai hingga cadas bantaran mengalami retak-retak.
Akibatnya petugas terpaksa mengeruk sedimen sungai serta membuka pintu bendung demi menambah aliran air sungai ke kawasan hilir.
Pasalnya debit yang mengalir tak kurang dari 100 liter air per detik.
Sementara itu kondisi kekeringan di hulu Ciliwung ini mulai dimanfaatkan warga untuk mengais rejeki.
Mereka ramai-ramai menambang batu dan pasir demi menambah pemasukan.
Debit yang ada termonitor di Bendung Katulampa mulai surut, terasa dari rata-rata 4.000 sampai 5.000.
Hari ini ada 3.200 liter, 3.000 masuk saluran irigasi, yang 200 itu penggelontoran ke air baku kawasan Ciliwung.
Untuk menyelamatkan ekosistem dan wilayah yang ada di kawasan Ciliwung.
Kita diatur sedemikian rupa.
Jika kekeringannya berlangsung lama, dampaknya apa nih?
Jadi terhadap kondisi curug.
Menjadi kesulitan air baku untuk kawasan Kota Bogor, Depok, dan sekitarnya, dan untuk irigasi pun demikian, kita masih tetap monitor. Buat. Nah.
Selain pasir apa
Lagi, Pak, yang bisa diambil? Paling batu yang bisa diambil, tapi batu juga nggak menggali, yang di bawah hanyut saja.
Ini Ciliwungnya kering atau gimana, Pak?
Mengaliri jalur sungai agar tetap basah, petugas juga membagi pasukan debit air 2000 liter per detik.
Untuk menjaga pasokan air irigasi di kawasan hilir.
Upaya itu dilakukan untuk mengantisipasi kondisi sungai kian menyusut.
Musim kemarau akan mengancam pasokan air baku di wilayah kota dan Kabupaten Bogor.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.